Seorang reseller mengaku menjadi korban penipuan pembelian iPhone oleh dua orang berinisial R yang kerap disebut sebagai si kembar.
Cerita penipuan ini diunggah oleh akun Instagram kasus iPhone si kembar.
Dikutip dari cnnindonesia.com, salah seorang korban, Vicky Fahres, menyebut ia dan istrinya membeli iPhone dengan sistem pre-order pada 2012.
Awalnya lancar tetapi tiba-tiba terhenti.
Total kerugian para korban mencapai 35 miliar rupiah.
Wakil Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Selatan Kompol Hendrikus Yosi menyebut kasus ini sudah masuk tahap penyidikan.